Halo, good morning. Gimana nih weekend-weekend udah ada ide belum mau bikin cemilan apa? Nah, kalau
Misalnya masih bingung, masih bertanya-tanya mau bikin apa nih hari Sabtu yang cerah ini, saya akan
Kasih satu resep yang lagi hits banget, yaitu adalah coconut shake. Nah, apa aja sih bahan yang
Dibutuhkan? Ikutin terus. Nah, bahan-bahan yang dibutuhkan adalah pertama air kelapa, yang kedua adalah es.
Batu, lalu ada daging kelapa dan juga es krim kelapa.
Nah, ini untuk toppingnya sesuai selera, tapi hari ini saya akan membuat toppingnya itu dari
Jelly, kelapa parut kering, dan juga ada nata de coco. Nah, cara bikinnya ini gampang banget. Kita
Hanya butuh blender. Nah, yang pertama kita masukin es batunya terlebih dahulu ya. Sesuai selera.
Selanjutnya kita masukin.
Ini dia nih yang bikin seger banget. Selanjutnya yang kita akan masukkan dan kita blender adalah
Daging kelapanya. Biar agak creamy-creamy, tentunya kita masukin es krim kelapa. Kalau
Bahan-bahannya sudah dimasukkan semua. Kita tutup blendernya.
Kita kunci, tahan, lalu kita
Nah, ini udah selesai ya di blender. Tuh, bisa dilihat udah creamy-creamy. Nah,
Selanjutnya kita akan menaruh topping ya.
Nata de coco di bawahnya. Kita tuang dulu.
Tuh, lihat tuh, udah creamy-creamy tuh. Kita tuang ya.
Adalah jelly-jelly ini biar mempercantik warna ya.
Cantik kan? Nah, biar semakin kelapa banget ya, kita tambahin. Ini ada kelapa.
Sprinkle, sprinkle.
Nah, untuk pemirsa yang ketinggalan nih bagaimana caranya membuat coconut shake ini,
Ini adalah bahan-bahan yang diperlukan dan juga cara-cara pembuatannya.
Nah, inilah saatnya kita mencicipi dan merasakan kenikmatan dan kesegaran dari coconut shake.
Kita cobain ya. Kita seruput sedikit.
Manisnya pas. Dia creamy-creamy gitu ya.
Seger banget, apalagi di cuaca yang panas terik atau mungkin lagi camping.
Atau lagi bermain dengan anak-anak di tempat outdoor.
Ini cocok banget untuk
Dibuat lagi ya untuk pemirsa di rumah.
Sekarang kita aduk.
Lalu tetap menikmatinya.